Kabar gembira apa yang Kiki?
Ibu Rosa sama Mbak Andin udah baikan ya.
Aku yang beruntung, Ma.
Dapetin anak mama yang super baik.

Aku senang banget dengernya Tante bisa baikan sama Andin. Salam buat Andin ya, Tante. Iya, nanti Tante salamkan ke Andin ya. By the way, kamu kasih tahu Al.
Kalau tante mau ketemu sama Andin? Ketemu di Danau Laguna. Enggak, tante, aku nggak kasih tahu. Karena aku udah janji sama tante aku nggak bakalan ngomong ke Al.
Ya udah kalau gitu.
Salam dari Michi.
Dan iya, tadi mama nanya ke Michi apa dia kasih tahu Al soal pertemuan kita di Danau Laguna.
Tapi katanya dia nggak ngasih tahu.
Tahu dari mana ya Al?
Aku juga gak ngasih tau mas Al.
Kamu ngasih tahu.
Anyway, udahlah, gak penting lagi.
Yang penting adalah sekarang kita semua baik-baik aja.
Kiki nggak salah denger kan kalau ibu udah percaya lagi sama Mbak Andin?
Ibu udah baikan lagi sama Mbak Andin.
Iya, kamu gak salah denger.
Tante Rosa udah baikan sama Andin.
Dan katanya ini berkat kamu juga.
Banget, Mbak. Wah.
Iya, sama, aku juga seneng.
Aduh, ya ampun.
Rasanya Kiki ini pengen koprok.
sama ke depan paket

mbak beneran ya mbak makasih mbak ya

aku beneran ada
Benar-benar disayang di rumah ini.
Semua ikut happy.
Melihat kamu akan.
Kembali ke sini.
Din. Kamu memang.
Orang yang tepat untuk Al. Aduh, hehe, ayang.
Pucuk dicinta ulang.
Pun tiba, akhirnya yang dicinta muncul sendiri. Kasih Ayang Kiki mau meluk Uya.
Oh. Aduh, aduh. Ayang Kiki, ngapa dijitak? Kirain Uya mau dipeluk. Siapa yang meluk? Orang Kiki ke sini mau ngasih tahu kamu.
Tentang kabar gembira ya. Kabar gembira? Kabar gembira apa yang Kiki? Ibu Rosa sama Mbak Andin.
Udah baik kan ya? Berarti Mas Al sama Mbak Andin bakal balik ke rumahnya lagi.
Ah, ada panda, ada ikan paus. Ini Ayang Kiki bercanda apa serius? Ya, serius lah, masa bercanda?
Ya kalau begitu alhamdulillah, berarti rumah ini udah nggak ada huru hara lagi.
Modus. Modus kan? Kamu ngambil kesempatan dalam kesempitan kan? Kan Ayang Kiki yang meluk.
Uya duluan. Uya mah cuma menyambut, menyambut dengan kehangatan. Nyambut, nyambut, nyambut, nyambut. Nih, nyambut. Iya.
Jangan, jangan, jangan, Ayang Kiki. Jangan, jangan, jangan. Ayang Kiki, tunggu.
Alhamdulillah Andin sudah siuman, Pak. Lagi ngobrol sama mama.
Di dalam.

sepertinya mama ngajak anin ketemu untuk membahas soal pembunuhan roy
Saya juga nggak tahu. Saya baru tahu dari Rena soalnya. Sepertinya Mama ngajak Andin ketemu untuk membahas soal pembunuhan Roy.
Pas saya sampai sana, tiba-tiba Andin udah tenggelam.
Andin mau ngambil bros mama yang jatuh ke danau.
Saya juga heran sama Andin, udah tau nggak bisa berenang, kenapa mesti diambil.
Ya Allah, Andin.
Kok dia nekat sekali sih?
Dari dulu emang begitu kan, Ma, Andin.
Selalu mikirin orang lain dibanding dirinya sendiri.
Dia selalu berkorban.
Mulai sekarang sampai seterusnya.
Tolong jagain Andin lebih baik lagi ya.
Dampingin dia, setiap ada masalah dampingin dia.
Dan tolong satu lagi, percaya sama Andin.
Papa minta itu sama kamu.
yang ini kita sedang percaya sama andien
tak boleh lagi
Iya, Sa.
Ini.
Meninggalnya Roy ini membuat ibu sakit dan menderita sekian tahun ini.
Salah sebagai bapaknya. Putri saya nggak membunuh.
Saya yakin itu bahwa putri saya nggak mungkin membunuh ibu.